Terima kasih banyak, Nyai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Silakan, diambil. Pamit. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan beristirahat di sini nih, Mas. Terima kasih, Iman. Sendika nih, Mas. Tolong tinggalkan aku.
Benarkah aku kekasih?
Aku tidak bisa.
Mengingat sama sekali.
Dan kepalaku terasa sakit sekali.
Jika aku berusaha untuk mengingat.
Sebaiknya aku istirahat.
Aku tidak pernah memiliki niatan.
Untuk mencelakai Rai.
Dengan apa yang Rai Prabu dapatkan.
Aku hanya memiliki diriku sendiri sebagai saksi.
Pernah bertarung dengannya, Rai Prabu.
Aku tidak tahu.
Bisa menjadi bukti.
Bagi Rai Prabu Surawisesa.
Putraku Raden Walang Sungsang.
Kau tidak perlu bersikap seperti ini.
Bangunlah, Raka.
Aku tidak menuduh.
Raka.
Benarkah, Rai Prabu?
Ya.
Terima kasih banyak, Rai Prabu Surawisesa.
Ikat kepala itu.
Ada seseorang yang sengaja meletakkannya.
Agar aku mencurigai orang yang dia inginkan.
Siasat yang mudah kubaca.
Kalau Raka pelakunya.
Raka tidak mungkin ceroboh.
Dengan meninggalkan jejak.
Jika seperti itu, Rai Prabu.
Dan tujuannya untuk apa?
Aku tidak tahu siapa orangnya.
Namun tujuannya sangat begitu jelas, Raka.
Dia ingin meruntuhkan keluarga Pajajaran.
Jangan sampai itu terjadi, putraku.
Ibunda tidak mau.
Pajajaran terpecah belah lagi.
Jangan sampai itu terjadi.
jangan sampai itu terjadi
Kita.
Ibunda jangan khawatir.
Aku akan mengusut siapa orang yang telah melakukan ini semua.
Dan aku akan memastikan.
dan aku akan memastikan
Keluarga Pajajaran tetap utuh.
Aku rasa masalah ini sudah selesai.
Raka boleh kembali untuk beristirahat.
Baiklah, Rai Prabu.
Aku mohon diri. Sampurasun. Rampes. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la.
Alhamdulillah. Terima kasih, saya sudah merasa lebih baik ke sana.
Alhamdulillah. Bila paman sudah merasa lebih baik, jagalah sholat paman.
Agar badan paman menjadi tempat yang tidak nyaman bagi jin tinggali.
Dan jangan lupa untuk selalu berzikir, mengingat Allah Subhanahu wa taala dan membentengi diri dengan doa.
Apa pun yang paman lakukan, jangan lupa bersalawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi.
Terima kasih banyak ya, nak ya.
Ini, Nak, makanannya hanya sedikit.
Terima kasih banyak, Nyai.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
dalam adanya pu standar

Aku mohon.
ini itu kemampuan
Mengganggumu.
Kau tidak lari.
Aku tidak mau.
Kau tidak akan mungkin punya kesempatan untuk menang.
Aku tidak akan menyerah.